Buat lo 8.000 meter ya. Ya, Be. Urus. Nah, Romleh. Ya, Be. Buat lo.
Ya gue mau terserah lu aja deh. Gue mau ikut lu aja. Kita tunggu deh tuh.
Adriana bener ikutin tuntutan kita apa enggak?
Lu Yan, ikut-ikut aja lu mikir kek. Udah gue beliin kuaci juga. Lu cuman kuaci aja itu.
Lah, mau gue nelpon nih.
Halo, Mak. Yan, lu di mana? Heh, tumben Mak nelpon Yan. Mak kangen nih sama anaknya yang ganteng.
Kangen, kangen. Ngapain gua kangen sama lo? Udah jangan banyak bacot, buruan pulang.
Lah, Mak. Ntar dulu dong, Mak. Ian kan lagi ngumpul bareng sama temen. Aduh, main lu pentingin. Udah.
Buruan pulang, engkau udah mau lewat tuh. Ya ilah emak, engkau mau lewat tinggal kasih jalan aja.
Mak. Gitu aja repot. Astagfirullahaladzim. Nih anak maksudnya.
Engkong lu mau lewat tuh mau meninggal. Udah sakaratul.
Lu dengerin ya.
Go.
engkau gue kak
Gue mau meninggal.
Innalillahi.
Ya, ini gue mau balik.
Balik ah.
Jangan lu tekan.
Jangan pergi ninggalin Ian dulu, Kang.
Ian belum bisa bahagiain engkau.
Yang ada selama ini cuma nyusahin gue. Emang.
Lu jangan ganggu.
Orang lagi sekarat begini.
Apa?
Gue lagi dengar orang ngaji.
Kok gue malah dipukul sih, Be?
Dikata gue udah mau mati kali ya.
Ian udah datang.
Tapi tutup dulu, Gi.
Saudara-saudara bisa nunggu di luar sebentar aja.
Karena ada yang mau diomong sama keluarga di sini.
Nanti masuk lagi ya.
Kagak apa-apa ya.
Buruan apa?
Gua kan punya tanah banyak.
Selama ini kan gue yang ngurus sendiri ya.
Udah waktunya gua mesti bagi-bagi.
Tanah gue di Parung noh.
Meter ya.
4.000 aja ya.
Kontrakan gue itu ada 60 pintu.
Oh.
Boleh.
Terima 20.
Pintu.
bisa dikemas ya
Tapi tanah yang di Kemang.
Jangan lu ganggu ganggu.
Itu Romlen yang punya.
Yang di.
Buat Ian.
Be, itu bukannya air semua, Be.
Gue belum beres ngomongnya.
Ya, Be. Tuh gua udah kasih.
Jangan lo lupa deh nuntut.
Biar buat masjid.
Nah, sebelah-sebelahnya bikin pesantren.
Biar yang ngurus orang masjid.
Hampir gue lupa lagi tuh.
Apaan lagi, Be?
Romle lu periksa ya.
No dekat peti.
No, di dalamnya emas batangan.
Gue lupa apa 6 apa 7 batang noh.
Ada tabungan gue juga di bank.
No di peti no.
Supaya gue dikate orang modern gitu.
Jangan ketawa lo.
Jangan, yang tadi aja belum sembuh, Be.
Pada ikhlas ya.
Lu bagi dua aja gak apa-apa.
Lupa deh ikhlas.
Urus adek lo.
Kudu nurut sama.
Jangan banyak ngelawan.